Masya Allah, ternyata aku ada di truk sampah.
Ya ampun, ada telepon masuk lagi.
Tuh kan bener.
Udahlah Dewa, kamu gak usah ngejar aku.
Aku tuh gak pantas jadi teman kamu.
Siapa bilang lo gak pantas jadi temen gue?
Gue mau kok jadi temen lo.
Apa pun background sama masa lalu itu.
Itu nggak penting.
Yang seharusnya malu itu.
Lo gak seharusnya malu.
Gue mau kok jadi temen lo.
Lo mau kan jadi teman gue?
Aku gak enak sama papa kamu.
Mungkin bokap gue gak ngerti sekarang.
Tapi suatu saat.
Bokap gue pasti tahu.
Lo tuh sebenarnya cewek baik.
Pun gak akan pernah didapat. Tante, jadi Mona sama bayinya di sini? Kamu jangan keras-keras, karena tadi tante datang sini sama si Roy. Kamu sekarang susul Mona yang
Lagi ada di tempat donor darah. Karena dia mau donorin darahnya buat operasinya.
Bawain minuman buat aku.
Aku juga sekalian tadi minum.
Kamu mendingan pulang aja deh.
Kamu kelihatannya agak capek deh.
Kamu kan masih
Kurang fit, jadi nggak boleh kecapean.
Aku di sini aja.
Aku mau pastiin kalau baby baik-baik aja.
Kenapa sih bisa kuat sekali hubungan?
Padahal Roy kan gak tahu.
Kalau itu cucunya sendiri.
Ini ruang donor darahnya di mana?
Ini orang kerjaan cuma nyari Mona terus ya.
Gue gak boleh bikin Raja curiga.
Kalau Baby itu sebenarnya Arshila.
Anak kandungnya dia sendiri.
Telepon masuk lagi. Tapi aku nggak bisa angkat. Tangan aku lagi keikat. Angkat, Mona, angkat.
Mona, kamu di mana? Kasih tahu aku.
Kamu di mana sekarang? Halo? Halo, Mona. Mona, tolong kamu jangan bikin aku panik dong. Kamu di mana sekarang?

protes branches jadi keliu nenek dan anaknya
Kondisinya sudah kritis banget dan kita nggak bisa nunggu lama lagi. Baby kritis. Oke, sekarang gini, suster. Bayi ini kan dalam kondisi kritis.
jadilah kamu kali yang pahami sih
Bukan Abi. Sama, gue juga enggak. Gue cari Mona aja, lu cari darah buat anak lu. Nanti gue tanya Mona, apa dia darahnya Abi. Mona hilang. Malah petugasnya sendiri tuh bilang kalau
Bagaimana bisa hilang? Tadi dia bilang sama tante kalau dia mau ke tempat donor darah karena dia mau donorin.
Sekali, baby. Harusnya dia dapat donor darah jadi nggak.